Dua wisatawan asal Sukabumi dan Bandung hilang ditelan keganasan pantai selatan Kabupaten Sukabumi.
Tim Basarnas menerjunkan dua tim di Pantai Ujung Genteng dan Pantai Palabuhan Ratu untuk mencari korban.
Setidaknya sudah 32 wisatawan tergulung ombak saat libur Lebaran kali ini.
Dua orang tewas dan dua orang masih dinyatakan hilang.
Dua wisatawan hilang tergulung keganasan ombak pantai selatan Sukabumi Selasa sore.
Data dari Pos Basarnas Sukabumi, dua wisatawan yaitu Aden 30 tahun, warga kota Sukabumi yang hilang setelah terhempas ombak saat sedang berada di atas karang.
Serta Yogi, 23 tahun, warga Bandung yang tenggelam terseret ombak besar saat berenang di Pantai Citepus, Palabuhan Ratu.
Tim SAR gabungan pun diterjunkan untuk mencari korban.
Dua tim yang dilengkapi dengan dua rubber boat diterjunkan oleh Pos Basarnas Sukabumi untuk mencari korban di Pantai Citepus Palabuhan Ratu dan di Pantai Ujung Genteng.
Hingga kini, korban masih dalam pencarian meskipun kondisi ombak sedang tinggi yang mencapai 3 meter sehingga menyulitkan proses pencarian.
Kronologisnya itu wisatawan dua orang dia mancing di karang.
Satu orang dia terpleset dari karang hingga dia tenggelam atas nama Aden, usia 30 tahun, warga Sukabumi.
Dan satu lagi yang tenggelam di daerah Pantai Citepus Istiqomah.
Rekan-rekan semua dari Balawista.
Sudah mencoba untuk pertolongan, cuma korban keburu hilang.
Dari data Pos Basarnas Sukabumi menyatakan, di masa libur Lebaran tahun ini, setidaknya 32 wisatawan tergulung ombak.
Di mana dua dinyatakan tewas dan dua orang masih dalam pencarian.
Ahmad Fikri, Sukabumi.